Sengketa perselisihan hasil pemilu PHPU 2019 hingga 24 Mei 2019.
MK mempersilahkan siapa saja yang memiliki legal standing untuk mendaftarkan gugatannya.
Hingga hari kedua, belum ada peserta pemilu yang mendaftarkan gugatannya.
MK menyediakan 10 meja pelayanan, 8 di antaranya untuk pengajuan perkara dan 2 meja untuk konsultasi.
Pelayanan pendaftaran gugatan dibuka selama 24 jam hingga tenggat waktu yang ditentukan.
Yaitu 24 Mei pukul 1 lebih 46 untuk PHPU Pileg dan juga 24 Mei pukul 24.00 untuk gugatan PHPU Pilpres.
Nantinya setelah berkas pengajuan yang disertai alat bukti diverifikasi dan dinyatakan lengkap.
Maka MK akan menggelar sidang perdana atau pemeriksaan pendahuluan.
Dan menyelesaikan proses gugatan hingga selesai hingga batas waktu maksimal 14 hari kerja.
Untuk sengketa pilpres dan 30 hari untuk pileg.
Rencananya MK akan menggelar sidang perdana PHPU Pilpres pada 14 Juni 2019.
Dan sidang putusan pada 28 Juni 2019.
Sementara untuk PHPU Pileg, sidang perdana akan digelar pada 9 hingga 12 Juli 2019.
Dan sidang putusan 6 sampai 9 Agustus 2020.
Kalau untuk pilpres dan pileg itu tidak ada syarat-syarat seperti pilkada.
Kalau pilkada kan ada prosentase perbedaan suara.
Tapi kalau untuk pilpres maupun pileg tidak ada syarat-syarat khusus yang mengatur bahwa suara harus sekian persen.
Baru bisa diajukan permohonan di sini.
Syarat itu tidak ada. Ya.
Kalau memang merasa harus menggugat ya, atau mengajukan permohonan, Mahkamah Konstitusi siap untuk itu.
Pada prinsipnya alat bukti yang diajukan oleh para pihak MK akan terima.
Nanti soal apakah ada signifikansinya.
Ada apa kaitannya dengan dasar-dasar atau alasan-alasan permohonan, ya nanti kita akan.